Sidang kasus suap proyek Meikarta kembali digelar di Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Bandung pada Rabu siang.
Sidang kali ini beragendakan pemeriksaan terdakwa.
Para terdakwa pun sempat menangis. Selain itu, salah satu terdakwa menyebutkan nama Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Lima terdakwa penerima suap dalam kasus Meikarta kembali menjalani persidangan di Pengadilan Tipikor Bandung Rabu siang.
Mereka adalah Bupati Bekasi nonaktif Neneng Hasanah Yasin, Kadis PUPR Jamaluddin,
Mantan Kadis Penanaman Modal Dewi Tisnawati, Kabid Damkar Sahat Maju Banjarmangur, dan Kabid Tata Ruang PUPR Neneng Rahmi Nurnaili.
Pada sidang dengan agenda pemeriksaan saksi ini, Jaksa Penuntut Umum KPK menanyakan seputar rencana denah tata ruang RDTR.
Serta soal aliran dana yang diterima oleh para terdakwa dari Meikarta.
Terdakwa Neneng Hasanah Yasin sebelumnya dijanjikan 20 miliar dalam pengurusan izin proyek oleh Billy Sindoro.
Jatah terdakwa sendiri dijanjikan sebesar 10 miliar rupiah.
Namun yang baru diterima sebesar 16,1 miliar rupiah dan 270 ribu dolar Singapura hingga ditangkap KPK.
Salah satu terdakwa, Neneng Rahmi, bahkan tak kuat menahan tangis dan mengaku kapok.
Terdakwa sempat menyebutkan nama Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil dalam percepatan izin.
Ia mengaku akan dipertemukan dengan Ridwan Kamil.
Melalui Henry Lincoln yang merupakan mantan Sekdis PUPR Pemerintah Kabupaten Bekasi.
Namun, pertemuan baru rencana dan belum terrealisasi.
Terdakwa Neneng pun menyebut sejumlah pejabat Provinsi Jabar yang diduga menerima uang proyek Meikarta.
terdakwa neneng pun menyebut sejumlah pejabat provinsi jabar yang diduga menerima uang proyek maikarta
Di persidangan ini. Oh, jadi belum ada di berita acara.
Pemeriksaan belum kita ketahui. Jadi waktunya tadi kan rencana belum seperti ini. Rencana akan menghadap ke kita nanti analisa apakah terdakwa ini selaku pelaku utama atau tidak.
Sidang kasus ini pun akan kembali dilanjutkan 8 Mei mendatang.
Mengingat terdakwa Neneng mengajukan izin melahirkan dan masuk rumah sakit pada 19 April.
Tony Oktora, Bandung.